Rasa haru sekaligus bangga Amiruddin, ayah Apriyani Rahayu, seketika terpancar saat melihat putrinya meraih kemenangan pada babak final ganda putri bulu tangkis Olimpiade 2020 Senin kemarin.
Dari Tokyo, Jepang, gelora kemenangan dirasakan keluarga yang tinggal di Kelurahan Lawulo, Kecamatan Anggaberi, Kabupaten Konawe, Sulawesi Tenggara itu.
Menyaksikan dari layar kaca, Amiruddin mengenang kegigihan Apriyani berlatih bulu tangkis sedari kecil meski dengan keterbatasan fasilitas yang dimiliki orang tua.
Mengutip detik.com, bakat Apriani sudah terlihat sejak berusia 3 tahun.
Ia kerap bermain bulu tangkis bersama almarhum sang ibu, menggunakan raket yang terbuat dari kayu.
Amiruddin lah yang membuatkan raket untuk Apriani.
Ia menebang batang pohon yang ada di sekitar rumah untuk dijadikan raket.
Demi mengasah bakat putrinya itu,
Amiruddin kembali menebang pohon di sekitar rumahnya untuk disulap menjadi lapangan bulu tangkis.
Latihan demi latihan membawa Apriani bermain di tingkat provinsi hingga mengikuti pelatnas di Jakarta.
Amiruddin berharap pencapaian gemilang putrinya yang kini menjadi legenda bulu tangkis Indonesia.
Menginspirasi atlet di daerah sehingga meyakini proses berlatih tidak akan mengkhianati hasil.
Dan dia juara terus. Amin. Pak, dengan masuknya kemenangan pasangan ganda putri Indonesia, apa harapan ke depannya Pak untuk Indonesia, Pak? Ditingkatkan lagi dan diusahakan itu yang anak.

ditingkatkan lagi dan diusahakan itu yang anak anak daerah supaya bisa diambil
Tim Liputan CNN Indonesia.